Isu tentang pemutaran kembali film G30 SPKI menuai berbagai pandangan berbeda di masyarakat.
Sebagian sangat setuju dan menganggap bahwa film ini untuk mengingatkan kembali sejarah bangsa yang pernah tertoreh di negeri ini.
Namun sebagian yang lain mengkritisinya dengan dalih bahwa peristiwa 65 tidak mutlak seperti yang diceritakan dalam film tersebut.
Bahkan ada yang secara ekstrim menyebut bahwa film itu adalah sebagai propaganda Orde Baru.
Bagaimana pendapat wakil rakyat soal ini? Kami akan mengulasnya malam hari dengan Wakil Ketua DPR RI Fadli Zon.
Selamat malam, Pak Fadlizon. Terima kasih sudah hadir di CNN Indonesia Prime News.
Lalu juga ada pandangan dari masyarakat yang sekali ini diwakili oleh koordinator peneliti dari Imparsial Ardi Manto Adi Saputra.
Selamat malam, Mas Ardi. Terima kasih sudah hadir.
Kita simak dulu ya pernyataan dari Panglima TNI tentang seruan untuk menonton kembali film G30 SPKI ini. Menyebarluaskan fakta-fakta dan nilai.
Kemudian yang berhak melarang saya hanya pemerintah. Menteri Dalam Negeri sudah mengatakan silakan, ya. Ya kalau kita selama ini meluruskan.
Sejarah, menceritakan sejarah tidak boleh, mau jadi apa Bang?
Saya ini. Ya, di makam ini Bung Karno mengatakan jangan lupa jas merah. Kan gitu? Ya. Jangan lupa jasa-jasa para pahlawan. Cuman fakta dalam film itu masih menjadi polemik, dan. Sejarah. Ya biarin aja lah. Diulik, saya tidak berpolemik kok. Ya, saya tidak berpolemik. Siap. Tujuan saya hanya untuk mengingatkan generasi muda kita.
Pak Fadli Zon termasuk orang yang setuju. Tadi kita tampilkan juga pernyataannya yang sempat kita kutip sebelumnya.
Tapi mungkin ada argumentasi yang lebih lengkap, Pak. Apa sebenarnya yang membuat kemudian Anda setuju?
Sekedar ini sejarahkah ataukah ini memang kejadian yang benar? Ya ini faktanya kenapa dihentikan tahun 98.
Kalau kita melihat film pengkhianatan G30 SPK itu, dari semua argumentasi itu sangat kuat bahwa film tersebut memang mendekati apa yang terjadi sesungguhnya.
Mendekati, karena kan itu film, ya bukan film dokumenter, walau bagaimanapun film.
Tapi dari ceritanya sebagai peneliti sejarah, saya juga membaca, saya juga pernah menulis buku tentang kekejaman PKI 48 misalnya ya.
Jadi fakta-fakta yang ditampilkan.
Atau penggambaran itu saya kira hampir sesuai dengan kenyataan.
Saya membaca hampir semua buku yang terkait ini, baik yang pro maupun kontra.
Itu apa yang digambarkan di dalam film itu sudah sangat mendekati kenyataan.
Seperti tadi ya Pak, siapa yang mengkritisi itu minor minor saja.
Pak Asvi Warman Adams.
Ya, termasuk Pak Asvi Warman Adam juga banyak ngaconya menurut saya.
Dalam menanggapi film tersebut.
Misalnya soal Auri dan sebagainya.
Apakah memang ada pernyataan resmi dari Auri?
Setahu saya tidak ada.
Kemudian mengenai rokok.
Ya, Aidit memang merokok.
Itu Anda menemukan fakta itu ya?
Kemudian mengenai penyiksaan.
Itu kan sangat ridiculous gitu ya.
Bahwa ini pakai otopsi, bahwa ini tidak ada.
Orang dibunuh aja udah lebih dari disiksa.
Gitu ya, udah mencabut nyawanya, ditembak, ditusuk dan sebagainya.
Dan saya bisa menunjukkan bukti-bukti.
jangankan tahun seribu sembilan ratus enam puluh lima saya tweet tadi
Tahun 98 saja, 13 November di Cawang.
Itu ada anggota Pam Swakarsa matanya dicongkel, dikencingi.
Jadi apalagi di zaman itu.
Kalau kita melihat kekejaman yang dilakukan oleh PKI 48 juga luar biasa.
Mereka ada peristiwa seperti di Gorang Gareng itu.
Darah sampai berceceran di mana-mana.
Bahkan ya mungkin agak sedikit exaggerated.
Satu inci darahnya itu tergenang di situ ya.
Dalam konteks ini Anda tidak mempercayai yang hasil otopsi.
Anda juga menelusuri tidak yang disebutkan hasil otopsi itu tidak ada dalam konteks ya.
Bukan mengurangi rasa ini, tapi penyiksaan dengan menyayat dan lain sebagainya.
Tapi penyiksaannya kan di dalam film itu juga tidak terlalu digambarkan.
Kalau di sila saya sih percaya.
Jangankan itu tadi saya tweet hari ini.
Dicongkel matanya pakai linjis.
Dan orang itu masih bisa tersenyum.
Sambil ketawa. Orangnya mungkin masih hidup.
itu kejadian enam puluh lima

Apalagi tahun itu.
Maksudnya menunjukkan bahwa tahun 65 pun lebih bisa lebih.
Dan kalau kita lihat apalagi kekejaman komunis seperti yang terjadi di Kamboja oleh Pol Pot itu.
Bahkan ada bayi yang dilempar kemudian disabet pakai pedang.
Itu di dalam.
Disamakan yang terjadi di Kamboja kemudian apa yang terjadi di.
Karena mereka harus membuat deterrent effect.
Nah, kalau argumentasinya itu.
nah kalau argumentasinya itu
Lubang buaya saja.
Tahun 48 itu puluhan bahkan hampir dikatakan mencapai 100 orang masuk di Sumur Soco.
Itu termasuk tokoh-tokoh seperti Pak Suhud dan lain-lain ya.
Ada tokoh-tokoh dari pesantren, pimpinan pesantren, pimpinan pemerintahan ketika itu tahun 48.
Itu dimasukkan ke lubang buaya.
Ya zaman itulah.
Lubang ya, sumur.
Namanya sumur.

Kurang lebih sama lah pengertiannya begitu ya.
Jadi pola itu sudah dipakai lama oleh komunis gitu.
Dan kalau mengatakan bahwa ini bukan kudeta.
Ya, namanya kudeta itu selalu dipakai.
Tahun 48 jelas kudeta.
Fakta-fakta penelitian semua mengatakan itu.
Cuman kudetanya gagal.
Bahkan tahun 48 Bung Karno sendiri yang pidato.
Pilih PKI Muso atau Soekarno Hatta.
Ada pidatonya terkenal ketika itu.
Ketika menghadapi kudeta tahun 48.
Jadi bahwa memang ini terkait dengan PKS sudah jelas.
Tahun 52 sebetulnya.
Melakukan satu strategi aliansi dengan kanan.
Karena mereka ini kan pengkhianat.
PKI ini kan pengkhianat.
Kita lagi bersiap menghadapi agresi militer Belanda kedua.
Mereka menusuk dari belakang dengan memproklamasikan.
Kemerdekaan atau Soviet Madiun ketika itu.
delapan belas september tahun empat puluh delapan
Akhirnya para pelakunya dieksekusi.
Oleh TNI juga.
Jadi maksudnya sudut pandangnya.
jangan hanya melihat enam puluh lima tapi empat puluh delapan dan sembilan puluh
Dan memang yang namanya kudeta.
Revolusi pemberontakan itu masuk rukun komunisme.
Kalau orang Islam ada syahadat sampai haji.
Salah satunya ini rukun komunis itu yang melakukan.
Pengambil alihan kekuasaan dengan cara apa pun.
Salah satunya dengan cara kudeta.
Baik, nanti kita akan lihat pandangan yang lain begitu ya Pak Fadlizon.
Setelah jeda berikut ini.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime.
Baik, ada sebagian pihak yang menyatakan bahwa dengan pemutaran film G30S PKI ini.
Masih hanya kemudian.
Ada yang menyebut ini propaganda Orde Baru.
Mas Ardi, mungkin Anda punya pendapat lain begitu.
Kalau Pak Fadli sih kurang lebihnya yang saya simpulkan tadi sebenarnya.
Ini paling film G30 SPKI diputar sejak 1984 hingga kemudian sepakat dihentikan bersama 1998 begitu ya.
Itu paling mendekati dengan kejadian faktual tahun 65 begitu.
Ada pun yang dipertanyakan pertanyakan itu adalah hal-hal minor bahkan.
Tapi kalau menurut Pak Fadli tadi.
Bahkan soal yang penyiksaan itu sebenarnya.
Itu percaya terjadi.
pendapat anda seperti apa tentang terkait dengan film g tiga puluh s pki ini
Ya, pertama terkait peristiwa yang sebenarnya tahun
Tentu Pak Fadli dan para sejarawan yang sudah meneliti tentang itu.
Yang faham lebih jauh ya.
Tapi bahwa film G30 SPKI ini.
Itulah yang kemudian dikoreksi oleh gerakan reformasi tahun 98.
Kemudian dihentikan tayangnya.
Itu menjadi agenda reform.
Jadi.
Apa hal yang dikoreksi dalam gerakan reformasi?
Karena apa namanya, lebih gerakan reformasi tahun 98.
masih dua tahun sembilan puluh delapan
Melihat bahwa film ini lebih banyak propaganda Orde Barunya.
Ketimbang menyajikan fakta-fakta.
Yang sifatnya juga berujung pada apa namanya.
Yang saat ini pemerintah juga tengah mengupayakan hal itu.
Dari korban pelanggaran HAM masa lalu.
Nah, kemudian yang perlu menjadi rambu-rambu juga.
Dalam penayangan film ini.
Ini terkait dengan apa yang diutarakan oleh KPAI ya.
Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
Bahwa film ini mengandung konten-konten yang tidak layak ditonton oleh anak anak.
Nah, ini perlu juga perhatian.
Apa namanya, sah-sah saja.
Ada himbauan dan Bang Fadli setuju.
Bahwa film ini akan diputar ulang, ditayangkan.
Tetapi perlu memperhatikan.
Siapa yang menonton film ini.
Adegan-adegan yang tidak layak ditonton oleh anak-anak.
Itu juga apa namanya.
Dikoreksi gerakan 98 ini.
Sebenarnya menurut saya.
Saya mengikuti kok proses sejarah tahun 98 itu.
Tidak pernah ada satu gerakan pun.
Atau aksi atau bahkan yang mengoreksi terhadap film ya.
Ini menurut saya perlu dikoreksi.
Misalnya siapa orang yang mau revisi.
Itu hanya ada semangat pada waktu itu reformasi.
Dan kemudian secara sepihak waktu itu dihentikan saja penayangannya gitu.
Tapi tidak pernah ada semacam tuntutan tolak.
Menurut saya tidak.
Waktu itu tidak ada gerakan itu.
Tidak to the point ke sana mungkin.
Dan tidak pernah juga ada pernyataan.
Bahwa film ini pernah dilarang.
Tidak pernah juga.
Jadi memang dihentikan, ditayangkan saja.
Karena ada satu zaman yang berubah gitu.
Tetapi mengenai pro kontranya juga datangnya belakangan.
Karena pada masa reformasi ya.
Orang kan namanya juga mempertanyakan semua semua yang terjadi sebelumnya.
Hal yang biasa.
Tetapi kalau kita lihat.
Sulit untuk dibantah bahwa apa yang terjadi itu tidak benar.
Ini yang menurut Anda yang benar yang bagaimananya?
Atau kemudian terkait dengan
Karena ketika film ini dianggap benar.
Terkait juga nanti dengan kejatuhan rezim Orde Lama di zaman Pak Karno.
Satu sekuen yang berbeda-beda.
Dan kasus yang berbeda-beda.
apa yang terjadi dengan sembilan puluh delapan
98 itu tidak ada hubungannya sama sekali dengan apa yang terjadi dengan PKI tahun 65 gitu.
Jadi cuman karena ada aktornya sama.
Kemudian ada satu sentimen ketika itu.
Tapi bukan dilarang.
Atau kemudian ada mengatakan bahwa ini tidak benar dan sebagainya, itu tidak.
Kalau perdebatan itu seperti saya katakan datang belakangan.
Orang bisa saja karena Pak Harto waktu itu mengundurkan diri.
Tidak suka melihat sikap heroismenya Pak Harto di tahun.
Saya kira apa yang terjadi Pak Harto itu sangat berjasa.
pada tahun enam puluh
Sangat berjasa di tahun 65.
Kalau nggak Indonesia sudah jadi komunis.
Dan banyak juga pertanyaan kenapa tidak menjadi sasaran.
Karena memang yang menjadi sasaran ketika itu adalah orang-orang yang dianggap mungkin dekat dengan Barat dan sebagainya.
Mungkin Pak Harto termasuk orang yang tidak menjadi ancaman.
Kan tidak semua juga jenderal.
Tapi yang terpilih.
Yang menjadi salah satu tokoh-tokoh yang paling menonjol.

Dan pada umumnya juga ada yang lulusan-lulusan dari Jerman, dari Amerika, dari Breda, seperti MT Haryono dan sebagainya.
Sebenarnya pertanyaan saya terkait bukan kejatuhan Orde Baru.
Tapi peristiwa 65 sampai 67 itu terkait dengan peristiwa jatuhnya Orde Lama Pak Karno dan lain sebagainya.
Nah, kemudian kebenaran yang mana?
Apakah kebenaran itu dipilah-pilah?
Karena dalam film itu kan bentuknya satu paket begitu.
Terkait dengan sekuen tadi yang.
Kan memang ada tuntutan ketika itu.
Kan ada prolog ya.
Kemudian prolog itu ada peristiwa yang menyertainya gitu ya.
Ada peristiwa Kanigoro, peristiwa Bandar Betsy.
Ada berbagai macam peristiwa.
Kemudian ketika itu ya.
Apa yang banyak orang lupa adalah PKI tahun 54 udah ada yang namanya metode kombinasi tiga bentuk perjuangan.
Salah satu dari metode kombinasi tiga bentuk perjuangan itu menyusup di dalam tentara.
Jadi itu bukan kudeta militer.
Yang terjadi itu.
Tapi disusupi oleh PKI maksudnya.
Disusupi oleh PKI.
Dan itu diakui juga oleh Sudisman ya.
Di dalam kritik otokritik gitu ya.
Dan juga oleh para tokoh tokoh Partai Komunis yang lain.
Yang ketika itu merasa Aidit tidak menjalankan apa yang dia lakukan dengan benar gitu.
Baik, kita tahan dulu ya.
Nanti kita akan ulas lebih lanjut.
Kita akan melihat bagaimana pandangan dari politisi.
PDI Perjuangan terkait rencana pemutaran kembali film G30 SPK ini.
Prime News segera kembali.
Kita sapa dulu.
Salah satu narasumber yang sudah juga hadir.
Wasekjen PDI Perjuangan Ahmad Basarah.
PDIP juga di MP. Selamat malam.
Bagaimana Bang Basar Anda melihat rencana pemutaran kembali film G30 SPKI?
Kalau kita melihat tulisan Anda.
Catatan Anda bahwa sebenarnya sudah tidak relevan lagi dengan dimensi sejarah yang panjang sebelumnya.
Anda jelaskan di tulisan sebelumnya begitu ya.
Di alinea sebelumnya.
Bahwa ini sudah tidak relevan lagi begitu untuk kemudian diputar.
Apalagi dijadikan referensi bagaimana sejarah 65 satu.
Apa bagaimana penjelasannya?
Pertanyaan saya dimulai justru dari pertanyaan kenapa Menteri Penerangan yang notabene adalah Jenderal TNI Angkatan Darat, Pak Yunus Yosfiah.
Menghentikan penayangan film G30 SPKI pada tahun 98 di awal reformasi.
Saya kira dari situ kita dapat berangkat untuk mengambil hikmah. Kenapa film ini dihentikan penayangannya.
Nah, saya kira semangat yang muncul dari seorang Jenderal TNI Purnawirawan Yunus Sospia.
Sebagai Menteri Penerangan pada waktu itu menghentikan film G30 SPKI yang diputar setiap tanggal 30 September.
Karena beliau merasa film ini lebih banyak mudaratnya daripada manfaatnya.
Karena waktu itu kan ada masukan dari Marsikal Saleh Basarah.
Yang orang sering mengatakan saya anaknya Pak Saleh Baskara.
Padahal saya bukan anaknya Pak Saleh Baskara.
Dan jenderal-jenderal yang lain.
Ada beberapa aspek ya.
Yang mesti kita lihat bahwa di dalam konteks pemutaran film G30 SPKI itu kan berlaku adagium yang mengatakan.
Sejarah itu memang selalu ditulis oleh selera pemenang.
Sejarah biasanya selalu ditulis pemenang.
Nah, memang kalau kita lihat dari aspek sejarah yang lain.
Di luar narasi yang dibuat oleh rezim Orde Baru pada waktu itu.
Kalau rujukannya adalah surat resmi yang ditulis oleh Presiden Soekarno.
Pada tanggal 10 Januari 1967 yang kemudian kita kenal dengan pidato pelengkap Nawaksara.
Beliau mengatakan yang pertama peristiwa Gestok.
Beliau menyebut gesto.
Istilahnya gestok ya?
Gerakan 1 Oktober.
Kenapa Bung Karno menyebut istilah gerakan 1 Oktober?
Karena jenderal-jenderal itu dibunuh pada 1 Oktober dini hari hingga subuh.
Sehingga beliau menyebutnya gestok.
Presiden Soekarno pada waktu itu di dalam pidato pelengkap nawaksaranya.
Yang dia tulis secara resmi untuk pimpinan MPR pada waktu itu.
Setelah diminta untuk memberikan pertanggungjawaban.
Pertama beliau katakan.
Peristiwa Gestok itu adalah complete over ompling.
Yang artinya adalah penyerbuan yang sempurna bagi dirinya.
Bagi dirinya ya?
Bagi kekuasaan presiden yang sedang dipegangnya.
Kemudian yang berikutnya adalah.
Presiden Soekarno mengatakan peristiwa Gestok itu adalah pertemuan tiga sebab.
Sebab pertama adalah kebelingernya pimpinan PKI.
Presiden Soekarno udah menyebut kebelingernya pimpinan PKI.
Yang kedua adalah kelihayan Nekolim.
Neokolonialisme dan imperialisme.
Kemudian yang keempat adalah adanya orang-orang yang tidak benar.
Keblinger dalam konteks pengkhianatan bisa disebut pengkhianatan tidak?
Kebelingernya pimpinan PKI.
Artinya memang ada unsur unsur kebijakan PKI pada waktu itu untuk melakukan pemberontakan semacam itu.
Dan Presiden Soekarno mengatakan.
Peristiwa Gestok itu.
Dan oleh karenanya Presiden Soekarno membangunkan Mahmilub.
Mahkamah militer luar biasa untuk mencari siapa yang salah.
Nah, kemudian kalau narasi ini yang kita pegang.
Sebagai satu dimensi sejarah yang lain.
Maka teori Bung Karno yang mengatakan bahwa gestok itu adalah complete over ompling.
Penyerangan yang sempurna bagi dirinya.
Maka kemudian terbukti.
2 tahun kemudian MPRS setelah mengganti Khairul Saleh dari Ketua MPR dengan Jenderal Angkatan Darat Nasution.
Mengganti apa namanya Ali Sosro Amijoyo dengan Samaliki.
Kemudian mengganti 108 anggota MPR yang lainnya.
Mengeluarkan TAP MPRS nomor 33 tahun
Yang mana TAPS MPR 3367 adalah pencabutan kekuasaan Presiden Soekarno.
Dengan konsideran menimbang yang berbunyi bahwa berdasarkan laporan Pangkopkamtib, Panglima Komando Pemulihan Keamanan dan Ketertiban,
Dalam ini Jenderal Soeharto.
Presiden Soekarno dituduh terlibat.
Mendukung peristiwa pemberontakan G30 SPKI itu.
Yang karena tuduhan itu kemudian menjadi dasar pencabutan kekuasaan Presiden Soekarno.
Dalam pasal 6 TAP MPR 33 tahun 67 itu ada kewajiban.
Bagi pejabat presiden, dalam hal ini adalah Presiden Soeharto, untuk memberikan proses peradilan yang
Terhadap tuduhan Bung Karno terlibat pada pemberontakan kepada pemerintahan yang sedang ia pimpin sendiri sebagai presiden.
Dia berontak terhadap pemerintahan yang sedang dia pimpin.
Tapi apa yang terjadi?
sampai bung karno wafat dua puluh satu juni seribu sembilan ratus tujuh puluh
Tidak ada peradilan itu ya?
Jangankan peradilan yang fair.
Peradilan apa pun tidak ada.
Konteksnya dengan.
Dengan kemudian Bung Karno meninggal dengan menderita sakit parah karena dirawat di apa ditahan di Wisma Yaso Jakarta tanpa proses penanganan medis yang memadai.
Dan membawa beban yang amat.
Dituduh berkhianat pada bangsa yang ia ikut merdekakan sendiri.
Memberontak terhadap pemerintahan yang sedang pemimpin sendiri.
Nah, terhadap hal ini saya perlu juga klarifikasi bahwa tuduhan Bung Karno berkhianat itu telah diralat oleh Presiden Susilo Bambang Yudhoyono Tahun 2012. Tahun 2002 ya? Ketika apa? Ketika Presiden Susilo Bambang Yudhoyono mengeluarkan Kepres nomor 83 tahun 2012 tentang pemberian status gelar pahlawan nasional kepada Bung Karno. Baik. Implikasi
Gugurnya tuduhan Bung Karno berkhianat kepada bangsa dan negara. Karena nggak mungkin dikasih pahlawan. Karena di dalam Undang-Undang Gelar dan Tanda Jasa di pasal 25 diatur ketentuan bahwa seorang tokoh bangsa dapat memperoleh gelar pahlawan.
Jika syarat antara lain tidak pernah melakukan perbuatan tercela, tidak pernah dihukum, ketiga apalagi berkhianat terhadap bangsa dan negara. Jadi dengan demikian, dari narasi sejarah ini ada satu dimensi sejarah yang
Tidak terungkap di dalam film G30 SPKI itu. Ini kaitannya nih. Gitu loh. Ya. Artinya kalau

Soekarno sebut dengan neokolonialisme dan neoimperialisme. Jadi ada benang merah ini gitu loh. Baik. Menurut saya masalahnya. ini komprehensif banget Kita ini membicarakan sebuah film.
implikasi hukumnya adalah gugurnya tuduhan bung karno berkhianat kepada bangsa dan negara
Penyebutan, memang ada dua penyebutan, ada yang menyebut G30S, ada yang juga menyebut di dalam naskah Mahmilub itu kita disebutnya G30S.

Tidak pernah ada tuduhan termasuk keterlibatan Bung Karno ya, tetapi bahwa sekuennya itu memang ada seperti itu ya, saya kira kenyataannya.
Seperti itu perdebatannya seperti apa. Ya, seingat saya tidak ada tuduhan bahwa Bung Karno itu terlibat.

Jenderal Sudirman. Dia sudah berada di awal-awal tahun 40-an, dia termasuk ikut di dalam proses seperti serangan umum 1 Maret yang
jadi dengan demikian dari narasi sejarah ini

Kontra juga sering memprotes begitu ke beberapa sejumlah film terkait 65 yang lain ya, bukan film G30 SPKI yang diputar sejak tahun

Itu mungkin bisa diketahui oleh masyarakat, tetapi itu menjadi tertutup. Nah, Contoh filmnya misalnya film apa? Act of Killing. Act of Killing ya.

Tujuannya kalau kita menilai film G30 SPKI ini lebih pada menyudutkan.
Melupakan sejarah, dibuat film yang apa namanya sesuai dengan tujuan pemerintah saat ini, yaitu untuk membentuk rekonsiliasi nasional itu antara korban 65. Jadi di masa yang akan datang persoalan ini Tapi mungkin nggak itu terwujud karena kan diskusi-diskusi.
Terkait dengan misalnya yang tertentu dari.
Sisi lain misalnya dari perspektif orang pasca 65 begitu ya, mungkin yang dituduh terkait PKI dan lain sebagainya, keluarganya di eksekusi.
Tanpa pengadilan dan lain sebagainya itu malah terkesan sekarang ini tidak boleh begitu dilakukan. Iya, betul.

Kemudian untuk perbaikan Indonesia di masa yang akan datang. Konteks tidak melupakan sejarah itu menurut Anda seperti apa kira-kira, Bang Basara, menurut Anda? Apakah kemudian mengabaikan saja film ini sudah jangan ditonton, tidak usah lagi produksi film baru lagi, tidak. Tapi bagaimana kira-kira? Waktu pidato kemerdekaan Indonesia.
hanya dua puluh enam hari setelah tap mpr nomor tiga puluh tiga tahun seribu sembilan ratus enam puluh tujuh keluar

Perpecahan para pendahulu bangsa kita. Yang ketiga, film itu menggambarkan bahwa nafsu berkuasa partai politik.
menyerahkan kekayaan alam indonesia di papua itu untuk kepentingan asing
apa yang soekarno sebut dengan neo kolonialisme dan neoimperialisme
jadi ada benang merah ini
jadi ada benang merah ini
Demikian, tidak ada kunci lagi, tidak ada lagi pintu untuk.
Membuka ruang hidupnya Partai Komunis Indonesia dan ajaran komunisme itu di dalam negara hukum Pancasila. Sehingga sudah mati permanen PKI ini sendiri. Kemudian di dalam
film itu bisa mengambil perspektif apa saja

Konflik orang-orang tua di masa lalu untuk.
Menunjukkan kita tidak perlu mewarisi dosa konflik para orang tua kita. Karena kita harus.

Logikanya harus kita balik juga. Kenapa kita harus takut menonton sebuah film? Logika liniernya, Pak. Nah, ya. Kalau film-film yang lain dibuka pun jangan juga ada ketakutan, jangan ada paranoid kan. Masalahnya, masalahnya ada bukan masalahnya di dalam film-film tadi itu agak berbeda. Seperti Act of Killing tadi ya. Logikanya jadi begitu kan? Gitu loh. Mereka adalah menyebut diri sebagai film
Dokumenter. Kemudian di dalam film dokumenter.

Dan film ini saya kira boleh diperdebatkan.
Ini di era demokrasi, kenapa harus takut memperdebatkan itu? Bedanya kalau film yang dokumenter yang lain tadi dalam undang-undang penyiaran itu diatur ketentuan bahwa penyiaran di Indonesia harus memperkukuh integrasi.

Kita sudah sepakat dengan negara kesatuan. Ini harus dipelajari. Banyak anak bangsa yang tidak tahu lagi apa itu. PKI aja tidak tahu. Apa pemerintah ini banyak yang tidak tahu.
Kalau itu bisa film Nazi itu banyak sekali, tiap tahun ada berapa film Nazi? Ya. Kalau soal dampak yang diceritakan Pak Basarah tadi bahwa bisa nanti sekarang ini tahapannya sudah jauh. Enggak ada lah, kita ini sudah dewasa. ke Kan ada yang terluka, Pak, di situ. Kenapa misalnya penyelidikan Bung Karno tentang peristiwa itu dengan tiga Kita sudah dewasa. Kita ini Tapi kan tidak berbicara itu di dalam film itu. tidak ada yang mengungkap misalnya kan di situ. Tapi di film itu kan tidak ada. Betul, Pak. Tapi kan aspek sejarah ini tidak muncul. Nggak ada. Ini yang namanya film itu adalah satu snapshot. Begitu loh. Nggak muncul di dalam aspek sejarah. Sementara dia kan satu sekuen kan, yang tidak bisa diputus dari tahun 65. Enggak. Saya kira ini nggak ada hubungan. Tidak ada hubungan sama sekali. Dari tahun 65 sampai tahun 67. Tidak ada hubungan. Kalau gitu kan bisa dibuat dong film tentang Bung Karno. Film baru masuk ke sana. Nah, itu yang mau saya katakan tadi. Bung Karno, ya kan? Kalau ada aspek

Dengan penggulingan kekuasaan presiden.
Soekarno tertuang di dalam konsideran TAPS. Loh, itu bahwa Presiden Soekarno dituduh terlibat memberontak, mendukung peristiwa PKI. tapi dalam Sekuen sejarah yang Lain. Kan jelas hubungannya. Kenapa harus ditarik-tarik ke Bung Karno? Bukan, pada bagian inilah, pada bagian inilah sejarah itu tidak terungkap. ini adalah PKI Kalau aspek PKI-nya Bung Karno jelas. Jadi Anda menuntut bahwa film itu harusnya lengkap kalau mau cerita ketika kita bicara aspek sejarah. Mau berapa hari filmnya gitu aspek sejarah itu kan harus dipotret ya dalam satu kesatuan yang masyarakat melihat. nggak harus, Ini kreativitas. Tapi Anda melihat dalam film itu sendiri, film G30 PKI ini seperti kemudian
Kemudian menunjukkan bahwa ada keterlibatan pakar.
Tidak di situ? Mengesankan seperti itu tidak? Bunyi, Pak, di dalam konsideran TAP MPR 33 tahun 27 itu. Loh, ini kan di film itu tidak bicara TAP MPR. Gitu loh. Betul, Pak Fadli Zon. Tapi yang saya katakan peristiwa pemberontakan itu kemudian menjadi dasar pencabutan kekuasaan Presiden Soekarno. Iya. Loh, ini kita berbicara tentang film. TAP MPR itu soal yang sama sekali berbeda. Tapi kan konteksnya kan dikatakan oleh Panglima TNI tadi bahwa film ini sebenarnya tujuannya Enggak, tidak ada. Ini yang tidak diceritakan gitu loh. Tidak bisa ada.

Ada keterlibatan PKI dalam pemberontakan. Yang kedua, kelihayan Nekolim. Terbukti Nekolim itu, yaitu 26 hari Freeport masuk. itu sama, menurut Anda pandangan sama. Begitu kan? Kemudian orang-orang yang tidak benar. Ini versi kami, Pak, versi kami. Itu Kemudian Bung Karno menyatakan complete overpowering, penyerbuan yang sempurna. Faktanya Bung Karno

Dari sisi perwakilan masyarakat terlebih dahulu dari imparsial soal apa namanya pelurusan sejarah dan lain sebagainya. Anda setuju yang mana nih? Mending tutup buku aja atau lebih baik ya create

Juga mendengar versi lain dari cerita tahun 65 dan usulan kita atau kesepakatan kita terhadap film ini tentu ini tidak akan dibuat terburu-buru ya, tetapi harus.
Yang akan tujuannya bermuara pada rekonsiliasi nasional itu. Tujuannya rekonsiliasi nasional. Walaupun tadi sudah ada sampai pada titik pernah bertemu anak dari Pak Aidit, pernah bertemu anak dari Pak Yani, pernah bertemu dari anak Pak Harto. Bukan hanya bertemu, Pak, dalam satu forum. Dalam satu forum, ya. Silaturahmi Anak Bangsa, FSAB namanya. Iya, itu apa namanya? Itu kan sudah merupakan apa namanya lompatan batu pijakan yang sangat baik apa.

Entah kapan begitu ya, itu menjadi penting menurut kami. Oke, ini kan konteksnya sejarah supaya generasi yang muda, kalau mungkin generasi saya masih nonton tuh tahun 84 yang.
kemudian terkait juga dengan kejatuhan rezim presiden soekarno
soalnya di situ film ini juga mengesankan adanya tuduhan keterlibatan dari presiden soekarno
Kalau kita terus berkutat pada masa lalu sejarah yang kelam, lalu kemudian kita dipertontonkan bagaimana para pendahulu bangsa kita konflik, bagaimana TNI pecah, bagaimana partai politik dengan sangat ambisius dan menghalalkan segala cara mencoba merebut kekuasaan, Intinya mudarat semua ya menurut Anda ya? bagaimana pengkhianat.
Pengkhianat bangsa bekerja sama dengan kapitalisme asing dan lain sebagainya. Pertanyaannya, hikmah sejarah apa yang akan kita
Kita tanamkan sebagai bagian dari nation and character building. Apakah ini tidak semakin
Membuat bangsa Indonesia terpecah-pecah. Para generasi bangsa kita tidak punya.
saya kira kenyataannya seperti itu
Yang jelek-jeleknya, Bung Hatta diceritakan yang jelek-jeleknya, Pak
Nasir dan tokoh-tokoh bangsa yang lainnya. Lalu generasi muda kita mau

Tontonan yang menimbulkan kegaduhan, tontonan yang menimbulkan kebencian satu sama lain, tontonan yang menimbulkan dendam sama sama lain. Please lah, kita jangan mengalahkan segala cara untuk satu tujuan-tujuan lain. Memberikan tontonan itu dengan Membuat film atau tidak? Tidak. Ya, saya kira Saya setuju sejarah itu diluruskan. tidak.
Tapi jangan lupa sejarah-sejarah yang menyangkut muatan sensitif seperti peristiwa G30 PKI ini, itu harus dilakukan dalam suasana.
Bangsa yang tentram. Rakyatnya sudah tidak lagi banyak yang kelaparan.
Pemerintahannya betul-betul pemerintahan yang kuat.
Tidak korup, tidak mikirin diri sendiri.

Tadi ditanya apa hikmahnya, itu yang paling penting, Pak. Mungkin yang belum terjawab.
Tadi. Hikmahnya itu adalah kita.
Lalu yang memecah belah bangsa kita, yang ingin mengubah Pancasila dengan ideologi seperti komunisme. Jangan ada.

Olah terpisah gitu loh. Dengan konteks 65. Iya, artinya seolah-olah ujuk-ujuk ini orang ex PKI dibantai gitu loh melalui pengakuan satu orang atau dua orang. Oh, tidak.

ketika soekarno hartto sudah keluar dari

Menarik, bisa panjang lebar sebenarnya, bisa sampai 1 jam lagi ya kalau Pak Fadlizon dan Pak.